Biaya pelatihan kelompok Jemaah Islamiyah di Jawa Tengah diperkirakan sekitar 65 juta rupiah sebulan.
Bareskrim Polri Senin siang menyatakan dana tersebut didapat dari infak dan iuran anggota.
Setelah Densus 88 membongkar pusat pelatihan jaringan teroris Jemaah Islamiyah di Semarang, Jawa Tengah.
Kepolisian terus menyelidiki lebih jauh mengenai proses perekrutan dan penggalangan dana.
Kadiv Humas Polri Irjen Argo Yuwono mengatakan jaringan pelatihan yang berafiliasi dengan Jemaah Islamiyah.
Ini memiliki dana yang cukup besar.
Argo mengatakan pelatihan ini dalam sebulan dibutuhkan setidaknya biaya operasional sebesar 65 juta rupiah.
Pelatihan dilakukan selama 6 bulan sebelum diberangkatkan ke Suriah.
Sementara biaya ke Suriah untuk memberangkatkan sekitar 300 juta untuk 10 sampai 12 orang.
Sudah menanyakan kepada pelatih tersangka Karso ini bahwa setiap bulan.
Setiap bulan itu mengeluarkan.
Biaya sekitar 65 juta.
Untuk apa saja 65 juta itu?
Yang pertama untuk membayar pelatih, kemudian untuk makan ya, makan di selama pelatihan.
Kemudian juga ada untuk beli obat-obatan dan sebagainya.
jadi enam puluh lima juta berbulannya

di sejumlah lokasi di jawa tengah
Sebelumnya Densus 88 Anti Teror Polri membongkar pusat latihan jaringan teroris Jamaah Islamiyah di sejumlah lokasi di Jawa Tengah.
Salah satunya berada di Desa Gintungan, Semarang, Jawa Tengah.
Dalam video tersebut memperlihatkan sekelompok orang melakukan pelatihan fisik.
Dan menggunakan senjata tajam di sebuah villa berlantai dua di Semarang.